Pasca munculnya tayangan konten porno di Videotron di kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan,
Kepolisian daerah Metro Jaya telah memeriksa sejumlah saksi.
Saksi yang diperiksa adalah warga sipil dan admin dari perusahaan pemilik Videotron.
Para saksi adalah dua orang warga sipil yang kebetulan melihat tayangan video.
Dan selebihnya adalah operator Videotron.
Penyidik juga telah mengamankan barang bukti berupa 6 unit komputer atau CPU.
Milik perusahaan pemegang kendali Videotron.
Dan sejumlah handphone milik operator Videotron.
Selanjutnya, kepolisian akan meminta bantuan sejumlah ahli.
untuk mencari penyebab munculnya tayangan video porno tersebut. Kan kita belum bisa memastikan karena sedang dianalisa oleh tim forensik kami ya, dari tim cyber untuk bisa menentukan apa ini dihack atau memang ada kesalahan lain. Yang jelas langsung kita ambil.